Kemarin saya kecolongan. Kamu tenang saya, terus kamu kabur. Sekarang nggak bisa.
Support juga harus suka ngingetin. Ingetin apa? Supaya nggak melakukan usaha yang bakal sia-sia.
Kapan Wahyu mau ketemu?
Belum bilang. Suruh dia datang besok. Iya.
Sampai juga kamu ke sini. Untung ketemu di jalan. Jadi saya nggak susah-susah nyari rumah Akang. Kita.
Ke rumah saya. Siap. Masuk.
Saya pulang aja ya.
Kamu bawa uang?
Kamu ada di depan saya.
Dan kelihatannya baik-baik aja.
Mau dihitung dulu?
Gimana kabar Serena?
Saya nanya kabar Serena.
Kok kamu

punya apa sihetus ini
Bisa kedengeran jelas gak?
Apanya? Suara kamu?
Kamu disuruh Abah datang ke rumah.
Tadi katanya bisa kedengeran jelas.
Kok barusan bilang hah?
Jadi gitu ceritanya, Kang.
Saya udah nunggu lama cerita ini.
Kamu gak tahu harus gimana.
Kamu yang salah.
Kamu gak bisa menjaga perasaan dan kepercayaan dia.
Kamu punya dua pilihan.
Kamu jadi orang yang bersalah dan kalah.
Pergi meninggalkan dia.
Kamu berjuang untuk mengembalikan perasaan dan kepercayaan dia.
Bukan demi kamu.
Tapi demi anak-anak kalian.
Dia terlalu cantik.
Dia terlalu baik.
Jangan bikin dia jadi orang yang akan dibenci istri kamu.
Mungkin dia sekarang akan terluka.
Nanti juga lukanya bakal sembuh sendiri.
Ketika nanti dia bertemu lelaki lain yang lebih baik dari kamu.
Saya butuh Serena.
Dia sudah terbukti bisa membesarkan bisnis kita.
Tapi saya punya tanggung jawab yang lebih besar.
Membantu menyelamatkan kamu.
Menyelamatkan rumah tangga kamu.
Menyelamatkan keluarga kamu.
Iya, Kang.
Minta Serena keluar dari bisnis kita.
Atau kamu yang keluar?
Wahyu disuruh datang ke rumah ketemu Abah.
Wahyu pernah nanya kalau dia mau nikah sama aku, aku mau apa enggak.
Terus aku lapor sama Abah.
Kayaknya Wahyu mau ditanya-tanya sama Abah.
Wahyu mau disuruh ketemu Abah?
Ibu, motornya diparkir di sini aja.
Gak usah dibawa masuk ke pasar.
Teliti sebelum membeli.
Sudah berapa hari ini bidadari itu nggak turun ke pasar.
Jangan dibawa ke hati, biar jadi pemandangan aja.
Nggak akan saya bawa ke hati.
Cuma mau saya bawa ke dalam doa.